Presiden Joko Widodo merestui putra bungsunya, Kaesang Pangarep, untuk terjun ke dalam dunia politik.
Dan sebagai orang tua, Jokowi akan merestui dan juga mendoakan jika Kaesang memiliki keinginan untuk memimpin sebuah wilayah.
Dan sebelumnya santer kabar bahwa Kaesang akan maju dalam pemilihan Wali Kota Depok.
Tanyakan ke dia. Tapi kalau dari Bapak sendiri gimana? Tanyakan ke dia. Ada konsultasi nggak, Pak? Iya, Pak. Tapi
Ini kan sudah, ini loh, saya itu terbiasa ya. Terbiasa kalau yang namanya anak sudah berkeluarga.
Saya punya anak, sudah berkeluarga itu tanggung jawabnya ada sudah di mereka.
Kalau saya ditanya, saya pasti memberikan saran.
Tapi kalau saya ditanya, saya nggak memberikan saran.

Pak, soal ekspor pasir laut dong, Pak. Pak Jokowi.
Tugasnya orang tua itu merestui dan mendoakan.